Kan bisa ngomong dari tadi. Ya aduh Kat, gimana gua mau ngomong? Lu tuh dari tadi nyerot.
Cos melulu, udah kayak petasan rencengan tahu. Aduh, sorry ya, gue harus meeting nih sekarang.
Udah telat nih gue, cuy. Ya udah cuy. Gue juga nggak mau ngomong sama lu lama-lama. Gue.
Mendingan ngabisin duit di mall, gue mau beli minuman yang mahal banget. Oke cuy.
Harusnya mah kemarin jual aja mobilnya. Tapi kan kemarin ada si ulat keket. Ntar malah.
Duit 10 juta mah.
Buat mama pakai. Ada ini juga, Ma. Ini tabungan Boy, isinya sekitar 30 jutaan.
Mama. Jadi kalau mama mau pakai, nih, Mama pegang aja.
Dan mama tenang aja. Papa udah nawarin motor Harley Papa. Dan besok udah ada yang mau ngeliat.
Kok dijual sih, Pak? Loh, Papa kan juga mau patungan buat ngembalin duit ondel-ondel model itu.
Ah, ya Allah. Seharusnya utangnya macan itu.
Kan masalahnya macan.

Sama pembeli mobil itu. Iya deh.

ae ini dikasih aku
terusnya kan pak

Saya Ibu Marisa yang kemarin mau jual mobil.
Saya nggak kenapa-kenapa, Pak.
Saya masih tetap mau jual mobil saya lho, Pak.
Ya, kalau boleh kurang lagi sih nggak apa-apa, Ibu.
Wah, Pak, jangan dikurang-kurangin dong, Pak.
Ya, soalnya saya juga ini lagi lihat-lihat mobil, Bu.
Saya udah cocok, harganya juga udah cocok.
Kalau Ibu boleh kurang,
Pak, Pak, Pak, Pak, tunggu dulu, Pak.
Aduh, itu nggak cocok namanya, Pak.
Papa beli aja mobil saya.
Ya, Pak, ya.
Oke deh, dikurang kurangin dikit gak apa-apa deh.
Tapi saya butuh uangnya sekarang.
Ibu ke kantor saya aja ya.
Kita transaksinya di kantor saya.
Ibu tahu kan kantor saya?
Tahu, Pak, tahu, tahu.
Saya tunggu ya, Bu ya.
Macan harus siap mental sekarang.
Ke sana ke sini gak apa-apa, naik taksi gak apa-apa.
Yang penting utang selesai.
Eh, hampir jatuh.
Aku harus kerjain Kak Reva.
Kata Mama, Kak Reva udah jahat sama Kak Adriana.
Maaf.
Kak, kalau keluar kamar hati-hati keinjek kelerengnya Dio. Nanti bakalan jatuh.
Adriana. Alhamdulillah. Ih, berarti Macan bisa nyicil nih bayar utang sama Miss Drama. Hah, cocok.
Ini mah Keket ngapain lagi nih nelpon-nelpon? Aduh, stres. Aduh cuy, diangkat dong HP-nya cuy.
Cuy, ah si cai ini kumaha sia leungit teuing ah. Pikasebeleun pisan orang tampiling sekalian.
Ih, lami pisan itu diangkat tadi teleponnya. Hah? Budek ya? Atau ada pikun? Hah? Dasar uzur ya, udah tua lu ya.
Diangkat kalau kering-kering tadi telepon bunyi itu diangkat, blebeb-blebeb bikin darah mendidih.
Oh my Gusti Nu Agung. Aduh cuy, jangan terlalu banyak ngoceh, ntar pegel loh.
To the point aja. Ini mau nelpon mau ngomongin apa, cuy? Kangen tahu. Cocok nggak tuh? Kita ketemu.
Konsepnya kayak gimana gitu. Aduh, sorry, sorry, sorry banget nih. Banyak kerjaan, deadline, cuy.
Aduh, sebentar, meeting-meeting sebentar kita ngomongin konsep. Cathy mau lihat, Cathy kan.
Bintang iklannya, modelnya penting, orang penting. Ayo dong. Ketemuan, sakedap, sakedap.
Itu mah belum kelar konsepnya. Lu tenang aja, ntar kelar gue langsung kok telepon.
Oke cuy, tenang cuy. Oke? Ah, my Gusti Nu Agung, bener asli.
Blub, lama banget sih. Gimana perusahaan lu maju kalau kerjanya lama kayak begini?
Lama-lama klien kabur loh. Gue juga ikut kabur kalau begini, nggak tahan. Lama banget. Capcus.
Dong kerjanya cuy. Ketemuan sebentar aja, meeting-meeting, kita jalan-jalan, ngobrol kita yuk.
Yuk, yuk, yuk. Duh, panas banget kuping gue. Gimana kalau ketemuan sama si Keket? Mana gue naik taksi lagi.
Abis deh gue dicengin sama si Keket.
Aduh cuy, angkat telepon lama, mikir lama, aduh beneran deh, ih ngeselin.
Aduh, sorry bukan kayak gitu, Kat. Masalahnya nih, gue udah nanggung, udah keburu janji. Kagak enak gue sama klien ntar marah-marah lagi, oke?
Hati tadi atuh, kan bisa ngomong dari tadi.
Aduh, Kat, gimana gue mau ngomong?
Lu tuh dari tadi nyerocos melulu.
Udah kayak petasan rencengan tau.
Gue harus meeting nih sekarang, udah telat nih gue, cuy.
Gue mendingan ngabisin duit di mall.
Gue mau beli minuman yang mahal banget.
Nggak usah bayar kan?
Hah? Mendingan sekarang ke mana ya Macan?
Masa mendingan pulang aja daripada ntar macan ke kantor.
Terus si keketnya nongol tiba-tiba.
Soalnya Keket itu kan kayak makhluk.
Tamu yang gak diundang pulang juga gak diantar.
Pak, pulang aja ya, Pak.
Pulang aja deh.
Om, sebelumnya mohon maaf nih, Om.
Setoran hari ini dikit, Om.
Lumayan juga buat pemula.
Wah. Makasih banyak ya, Om ya. Makasih banyak, Om. Ya udah kalau gitu Ian sama Dado langsung.
Pamit aja om, soalnya kita lagi UN, kita harus belajar om. Harus om. Ya itu emang harus ya.